Hai Epic People, berjumpa lagi dalam Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Ada beberapa faktor esensial yang menjadi pertimbangan seseorang sebelum memutuskan membeli hunian.
Di antaranya lokasi, fasilitas, harga, dan reputasi dari developer.
Keunggulan dari setiap faktor esensial ini dimiliki oleh Emerald Cilebut.
Sebuah kawasan uni di area strategis Bogor dengan kemudahan dan kecepatan akses dari stasiun KRL.
Bersama dengan founder Epic yang juga selaku project consultant dari Emerald Cilebut.
Kami akan membahas keuntungan bermukim dan juga berinvestasi di Emerald Cilebut.
Epic People, saat ini saya sudah bersama Mas Daniel Pramono dan kami akan membahas mengenai kawasan bermukim di Cilebut, Bogor.
Tapi sebelum berbincang, kami ingin menginformasikan bahwa seluruh kru yang bertugas sudah menjalankan protokol kesehatan.
Baik, Mbak Cynthia. Mbak Cynthia gimana, sehat?
Sehat juga, baik.
Mas Daniel, kita akan bahas soal bagaimana kawasan bermukim di Cilebut Bogor ya, Mas.
Nah, yang pertama Mas, meski segmen pembeli rumah sekarang sudah berganti generasi.
Tapi kita tahu bahwa faktor lokasi tetap menjadi hal yang terpenting untuk kita membeli rumah.
Nah, apa saja keunggulan yang ditawarkan oleh Cilebut nih Mas sebagai lokasi untuk bermukim?
Baik, mungkin saya mulai dengan Cilebut itu sebagai suburb.
Dari Kota Bogor.
Sebagai kita tahu, Kota Bogor sudah penuh dengan fasilitas.
Dan even orang-orang di luar Bogor pun kadang ingin ke sana untuk weekend ya.
Dan juga saya bisa ngomong berarti bahwa orang-orang Cilebut ini bisa mengakses lokasi fasilitas-fasilitas di Bogor.
Dan orang-orang di Cilebut juga dengan adanya fasilitas Bogor.
Dan juga udara Bogor yang mungkin yang tidak boleh saya lewatkan.
Ini yang sangat membuat orang, kalau orang sekarang bilang healing ya.
Apalagi buat teman-teman epic people di Jakarta.
Yang ingin bekerja di Jakarta tapi juga tinggal di Bogor.
Di sini bisa tinggal di Cilebut.
Karena juga ada beberapa fasilitas stasiun dan lain-lain yang sangat baik.
Begitu. Oke. Nah, berbicara soal stasiun tadi sudah disebutkan Mas Daniel.
Bagaimana kemudahan aksesnya, Mas? Bagaimana juga transportasi sehari-hari?
Nah ya, itu bener banget.
Saya sebetulnya pengen juga cerita tentang bagaimana orang-orang Jakarta juga sudah banyak yang pindah ke Cilebut.
Karena di Cilebut ini dengan udara yang begitu baik.
Ya, dengan ketenangan juga di Cilebut.
Yang mereka beraktivitas di Jakarta atau beraktivitas di Kota Bogor.
Bekerja di sana, tapi bermukimnya di Cilebut.
Karena sudah ada kereta. Cilebut ini sudah ada stasiun kereta api.
Yang hanya 5.000 saja bisa sampai stasiun di Sudirman.
Nah, itu hanya 1 jam saja, Mas Cynthia.
Dan juga di sini juga ada beberapa akses tol.
Kita bisa nyampe sini dengan dari tol Jagorawi.
Dari Tol Lingkar Dalam Bogor.
Dan juga ada tol baru yang akan.
Ada di Juni 2022.
Yaitu Tol Cijago, Cinere Jagorawi.
Tapi berapa lama Mas dari sini menuju stasiun Cilebut tadi?
Oke, jadi kemudahan aksesnya juga ada, cepat juga ya Mas tadi ke stasiun.
Unit Emerald Cilebut. Tapi sebelum kita bicara soal Emerald
Cilebut. Mas Daniel, tadi
Kita sudah bahas soal lokasi,
Kemudian juga fasilitas dan
Akses. Kemudian kalau untuk harganya Mas Daniel gimana? Harga sebetulnya
Which is itu sebetulnya.
Banget sih karena hanya 150.000 per.
Hari saja cicilan.
ya berapa sudah
Boleh kasih clue dikit ya buat teman-teman yang
Epic People yang mau di Cilebut.
Nah, sebetulnya kita buka.
Di 390 waktu saat pandemi.
Dan setelah pandemi ini.
Sudah habis sebesar 100.
satu ratus enam unit itu sudah habis cepat
Jadi kita lagi buka.
Tahap yang kedua juga. Jadi buat happy people.
Yang mau tinggal Cilebut, jangan tunggu apa-apa.
jadi kalau sekarang

Harganya ada di berapa, Mas? 460. Oke, baik. Nah, kita langsung bicara soal Emerald Cilebut.
Nih, Mas Daniel, apa saja keunggulan
Yang diperoleh jika.
Masyarakat bermukim di Emerald Cilebut.
Teman-teman Epic People mau tinggal di Cilebut.
Sebetulnya banyak sekali Emerald Cilebut ini.
Emerald Cilebut ini adalah
Pemukiman yang paling lengkap di Cilebut.
Dari fasilitasnya, maka kita ngobrol.
Coba dari dalam ya, dari clubhouse-nya.
Kita ada clubhouse yang hanya
Untuk warga-warga yang Cilebut.
Lalu kita juga ada kolam renang.
Yang sudah jadi sebelum rumah-rumah jadi.
Developer ini sungguh-sungguh membuatnya.
Lalu juga ada jogging track.
Dan juga ada fasilitas buat anak-anak bermain.
Yaitu Children Playground.
Dan juga ada futsal court.
Atau juga bisa dipakai untuk basketball court.
Jadi fasilitasnya juga sudah lengkap di Emerald Cilebut.
Tadi keunggulannya ya, Mas Daniel. Iya, betul.
Kemudian kita bicara soal
Progres atau teknologi yang sudah diterapkan.
Di Emerald Cilebut.
Nah, ini juga unik nih. Menurut saya unik karena di rumah.
Yang sekarang, kita di Emerald Cilebut.
Sudah memainkan aplikasi.
Yang bisa membayar IPL.
Bisa cashless, jadi bisa bayar pakai OVO.
Atau apa pun bank kalian.
Atau aplikasi-aplikasi yang warga miliki.
Lalu kita juga bisa memantau.
CCTV dari aplikasi tersebut.
Jadi kita bisa lihat untuk memantau.
Keamanan siang dan malam.
Lalu kita juga bisa untuk
Umum yang ada di dalam.
Dan juga khususnya terakhir, waktu warga-warga.
Masuk, mereka memakai QR code.
Yang ada dalam aplikasi.
Dan yang uniknya juga, mereka bisa memberikan.
QR code tersebut pada tamu.
Dan itu bisa hanya 1 jam saja.
Atau misalkan dalam waktu sehari saja.
Jadi waktu QR code itu.
Habis, mereka sudah tidak bisa.
Memakainya kembali. Jadi security-nya.
Mah aman banget dah.
Jadi teknologi juga sudah modern dan lengkap.
Tadi Mas Daniel ya.
Oke, terima kasih Mas Daniel atas tadi. Siap.
Penjelasan menariknya soal Emerald Cilebut, kawasan.
Dengan fasilitas terlengkap di Cilebut ini.
Terima kasih, Mas Daniel.
Terima kasih, Mas Cynthia.
Epic People, keasrian dan kesejukan udara khas Kota Bogor.
Dipadu dengan kelengkapan fasilitas.
Kawasan huni menjadikan Emerald Cilebut.
Tidak berlebihan jika disebut sebagai
Hunian idaman yang mampu meningkatkan
Kualitas hidup para pemukimnya.
Kawasan Emerald Cilebut juga cocok.
Bagi para pekerja di Jakarta yang mendambakan.
Kemudahan dan kecepatan akses dari dan ke Jakarta.
Epic People, silahkan.
Scan QR code di bawah ini untuk mendapatkan
Penawaran menarik dan juga detail mengenai Emerald Cilebut.
Jangan lupa juga saksikan.
Episode Epic Living berikutnya.
Saya Cynthia Karani, pamit undur diri. Sampai jumpa.